Tim kampanye nasional Prabowo Gibran mengaku tak gentar dengan rencana tim pemenangan Ganjar Mahfud.
Yang akan menghadirkan Kapolda di saksi atau di sidang MK.
Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, Silfester Matutina menegaskan,
Jika tim hukum TKN Prabowo Gibran telah siap berperkara di Mahkamah Konstitusi.
Termasuk menghadapi saksi-saksi dari PDI Perjuangan yang salah satunya adalah seorang Kapolda.
Silfester menilai jika saat ini jabatan seseorang tidak membuat kesaksiannya.
Bisa lebih kredibel di mata hakim Mahkamah Konstitusi.
Jika tidak disertai bukti pelanggaran yang kuat dan valid.
Masalah kalau memang ada Kapolda yang mempunyai bukti.
Yang bisa
Itu beliau punya bukti, bagi kami sih nggak ada masalah.
Tapi kami sampai saat ini belum bisa.
Apa ya, intinya memperkirakan bahwa benar-benar Kapolda ini mempunyai bukti yang valid dan akurat.
Apalagi terkait dengan isu ada saksi dari Kapolda dan sebagainya, ya kita.
Memang betul ada melanggar ya kita proses.
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menanggapi rencana tim hukum Ganjar Mahfud.
Yang akan menghadirkan seorang Kapolda.
Untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kapolri menyebut harus ada bukti kuat untuk membawa seorang Kapolda.
Menjadi saksi dalam sidang sengketa pemilu di MK.
Hingga saat ini Kapolri mengaku masih menunggu siapa.
Yang akan dihadirkan tim hukum Ganjar Mahfud.
Berarti kalau dipanggil MK diizinin ya, Pak?
Rencana menghadirkan seorang Kapolda sebagai saksi dalam sidang sengketa pemilu.
Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud.
Tim hukum Ganjar Mahfud menyebut tengah menyiapkan saksi dan ahli.
Untuk dihadirkan dalam sidang gugatan hasil pemilihan presiden 2024.
Nanti, salah satunya seorang Kapolda.
Ya, saya tidak mau menyebutkan namanya lebih dulu.
Tapi kita sedang mendiskusikan itu secara internal ya.
Bagaimana kita akan menampilkan semua saksi-saksi dan ahli yang akan kita ajukan.
Dalam Undang-Undang MK disebutkan permohonan perselisihan hasil pemilu atau PHPU.
Hanya dapat diajukan dalam jangka waktu maksimal 3 hari.
Sejak Komisi Pemilihan Umum mengumumkan penetapan hasil pemilu secara nasional.